Kita ke informasi berikutnya, Kementerian Perdagangan segera mengeluarkan izin impor bawang putih untuk menjaga kebutuhan pasokan.
Untuk mengantisipasi kenaikan harga, Kementerian Perdagangan segera mengeluarkan izin impor bawang putih untuk menjaga kebutuhan pasokan bawang putih.
Sebelum akhir Mei 2019, Kementerian Perdagangan akan mengeluarkan izin impor 125 ribu ton bawang putih.
Kementerian Perdagangan mengaku sudah mendapatkan rekomendasi impor produk hortikultura dari Kementerian Pertanian yang berisi rekomendasi impor dari 11 perusahaan asing.
Pemerintah berharap izin impor mampu menstabilkan harga bawang putih di pasar yang sudah menembus sekitar Rp80.000 per kilogram.
Saat ini kebutuhan bawang putih dalam negeri mencapai 35.000 hingga 40.000 ton per bulan, sehingga pemerintah mengimpor untuk menjaga pasokan bawang putih.